Tentunya posisi kami, apalagi terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya, ya kita tunggu saja.
Apabila memang betul ada melanggar ya kita proses.
Namun kalau memang tidak ada, kita tunggu saja seluruh hasil dan kita doakan seluruh tahapan baik KPU.
MK dan pengumuman resmi semuanya dapat berjalan dengan baik dan hasilnya bisa diterima masyarakat. Terima kasih.
Tenggat waktu penetapan hasil rekapitulasi suara pemilu 2024 hanya tinggal menghitung hari.
Komisi Pemilihan Umum harus menetapkan pemilu 2024 pada Rabu 20 Maret mendatang.
Setelah itu, semua peserta pemilu 2024
Yang merasa tidak puas dengan rekapitulasi yang ditetapkan KPU akan menempuh jalur hukum dalam sidang sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Meski rekapitulasi suara pemilu belum selesai.
Tim pemenangan nasional Capres-Cawapres Ganjar Mahfud pun sudah bersiap mengajukan gugatan sengketa pemilu ke MK.
Menurut TPN, draft permohonannya sudah masuk tahap finalisasi dan bersiap menghadirkan saksi-saksi penting.
Tim hukum Ganjar Mahfud sudah menyiapkan dan sudah hampir masuk dalam finalisasi draft permohonan sengketa pilpres di MK.
Atau sangat meyakinkan bahwa Pilpres di 2024 ini kami melihat bahwa ini terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang akan kita buktikan di persidangan di MK.
Di sisi lain, tim kampanye nasional Capres-Cawapres Prabowo Gibran juga siap menghadapi gugatan di MK dengan menyiapkan 36 advokat.
Merespons langkah TPN Ganjar Mahfud yang siapkan Kapolda sebagai saksi dalam sidang sengketa pemilu di MK.
TKN Prabowo Gibran menyatakan tidak khawatir.
Untuk bisa mengatakan TSM.
Terstruktur kan masif dan sistematik.
Kita akan tanya secara sistematik, Anda bisa buktikan ada Kapolda di mana?
Itu satu kabupaten menyeberang.
Misalnya dia Kapolda yang besar.
Dan bisa jadi berbalik juga kesaksiannya.
Kita lagi menyiapkan teman-teman Bawaslu Provinsi dengan Kabupaten Kota untuk mempersiapkan keterangan pihak terkait dalam jika diperlukan dalam Mahkamah Konstitusi, jika dipanggil oleh MK.
Data-data bisa penanganan pelanggaran, sampai berhenti di mana, kemudian juga hasil pengawasan kami, itu juga akan menjadi pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi untuk dalam menilai suatu perkara dalam sengketa hasil.
Bawaslu siap nih Pak. Apa setelah tanggal 20?
Mau tidak mau harus siap. Ya harus siap lah, insya Allah siap.
Dua kanal penyelidikan dan penyelesaian dugaan kecurangan pemilu akan segera bergulir.
Kanal politik melalui hak angket di DPR dan kanal hukum melalui MK.
Namun, penyelesaian sengketa hasil pemilu bukan soal menang kalah, tapi untuk terus menyempurnakan kualitas demokrasi di negeri ini.